Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Luhut Binsar Panjaitan.
Yang untuk sementara merangkap sebagai pelaksana tugas Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral.
Mengisyaratkan Menteri ESDM akan segera dilantik oleh Presiden Joko Widodo.
Mengutip dari cnnindonesia.com, Luhut mengatakan tugasnya sebagai PLT Menteri ESDM kemungkinan tinggal seminggu lagi.
Pernyataan ini disampaikan saat menghadiri diskusi konsorsium riset migas kelautan.
Realisasi visi eksplorasi migas nasional di Fakultas Hukum Universitas Indonesia, Depok, Jawa Barat hari ini.
Belum diketahui pasti siapakah yang akan mengisi posisi Menteri ESDM.
Kabar beredar, Archandra Tahar kemungkinan akan kembali dilantik menjadi menteri setelah status kewarganegaraan Indonesianya menjadi jelas.